Penyidik Ditreskrimum Polda Jatim melakukan pendalaman terhadap subjek hukum lain terkait kerusuhan Kanjuruhan 1 Oktober lalu.
Setelah menahan 6 tersangka, Polda Jatim memeriksa 15 orang, di antaranya Presiden Arema FC, Direktur Operasional PT LIB, steward atau tenaga pengamanan pertandingan, dan Ketua Umum PSSI.
Dari 15 saksi yang dijadwalkan menjalani pemeriksaan Kamis 27 Oktober, hanya 14 yang hadir memenuhi panggilan penyidik.
Satu yang tidak hadir adalah Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan.
Iwan Bule mengajukan permohonan penundaan pemeriksaan karena ada agenda pertemuan dengan FIFA dan pengurus PSSI yang tidak bisa ditinggalkan.
Kepada penyidik, Ketum PSSI meminta penundaan pemeriksaan menjadi 3 November 2022.
Akan memeriksa sekitar 15 orang saksi yang terdiri dari panpel atau steward di situ.
Kemudian dari LIB, kemudian dari PSS.
Jumlahnya sekitar 15 orang.
Yang tidak hadir adalah Ketua PSSI.
Karena beliau sedang ada kegiatan dengan FIFA maupun dengan PSSI yang tidak bisa ditinggalkan.
Sementara itu, Presiden Arema FC Gilang Widya Pramana telah menjalani pemeriksaan selama 5 jam hingga pukul 18.30 Kamis petang.
Gilang diperiksa sebagai saksi terkait kasus Kanjuruhan.
Yang menewaskan 135 orang.
Usai diperiksa, Gilang menyatakan bahwa dirinya di Arema FC adalah sebagai sponsor atau investor yang tidak pernah menerima aliran dana dari klub Arema FC.
Gilang meminta agar pertanyaan menyangkut manajerial klub Arema ditanyakan kepada pihak owner atau direksi.
Ia mengaku owner Arema adalah Iwan Budianto yang merangkap sebagai Wakil Ketua Umum PSSI.
Saya sebagai investor dan tidak ada.
Dana yang masuk sama sekali.
Terus untuk urusan manajerial Arema, silahkan tanya sendiri ke owner, silahkan tanya sendiri ke PSSI.
Direktur Operasional PT LIB Sujarno juga telah menjalani pemeriksaan sebagai saksi.
Selama 5 jam pemeriksaan, ia dicecar kurang lebih 30 pertanyaan oleh penyidik seputar tupoksi PT LIB mengkoordinir panitia pelaksana terkait kesiapan pengamanan dan infrastruktur di stadion.
Terkait jadwal pertandingan.
Dengan Arema Persebaya pukul 8 malam, kuasa hukum Direktur Operasional LIB menyebut jadwal malam merupakan usulan PT LIB saat diskusi dengan pemegang hak siar yang kemudian mendapat rekomendasi dari kepolisian.
Sejauh ini, penyidik Ditreskrimum Polda Jatim telah menahan 6 tersangka untuk perkara kealpaan yang mengakibatkan orang lain meninggal dunia dengan jeratan pasal 359 dan 360 KUHP.
Tiga berkas dari enam tersangka tersebut sudah dilimpahkan tahap pertama oleh penyidik ke Kejaksaan.
pertama penyidik di treskrimum polda jatim telah menahan enam tersangka untuk perkara kealpaan yang mengakibatkan orang lain meninggal dunia dengan jeratan pasal tiga ratus lima puluh sembilan dan tiga ratus enam puluh kuhp